Taruh masukin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sini, sini.
Loh, Ma? Mama sama Mbak Andin dari mana?
Penampilan rapi, berjas.
Mohon perhatian semuanya. Ya, saya minta kalian untuk.
Kerjakan kelompok yang isinya di dalamnya itu ada 3 sampai 4 orang.
Buatlah makalah dengan sebaik mungkin dan jangan lupa.
Untuk presentasinya kalian juga harus sangat bagus karena itu menentukan nilai kalian.
Kalian dengar semuanya?
Ada yang mau ditanyakan lagi?
Jumlah halaman ditentukan, Bu.
Tinggal tergantung kalian, kalian mau ngambil poinnya seperti apa.
Kalau misalkan kalian fokus di sana, pasti kan halaman juga pasti akan lebih banyak.
Tapi saya minta tolong jangan terlalu bertele-tele ya.
Deadline-nya kapan, Bu?
Cukup nggak minggu depan? Cukup ya?
Ya udah kalau gitu, saya tunggu minggu depan.
Buat yang baik dan bagus, dan semoga nilai kalian nanti juga baik.

eh mau ngapain sih
ngaku kenapa sih
Kagak marah-marah, menanya doang mau ngapain.
Kita tuh kagak boleh sering-sering ketemu, tau gak sih?
Rena kenapa, Mir?
Masih lama, ya kan?
Dan kita itu.
Di tempat kerja yang sama, jadi kita nggak mungkin untuk saling nggak lihat-lihatan gitu.
Itu dia.
Kalau bukan karena.
Satu tempat kerja juga.
Kita tuh kagak boleh sering ketemu.
Dan lagi, Mir.
Nikahnya kita memang masih lama nih, sekitar sebulanan lagi lah.
Bukan minggu depan.
Jadi nggak ada.
Berlaku tuh untuk pamali kayak gitu.
Lagian ngapain sih kamu percaya sama Pamali?
Anggap aja nih.
Kesan bersama saya nih untuk.
Ingetin kamu nih.
Kalau bisa sih.
Untuk ke depannya, Mir ya.
Jangan panggil saya Pak lagi lah.
Biar kelihatan kita itu ada hubungan.
Gak kayak orang asing gitu lah.
Dulu juga kan manggilnya Pak juga.
Aman-aman aja kagak kedengeran asing.
Apa jadi suruh manggil yang lain apa?
saya mau makan malam
Makasih ya udah ngajak saya makan siang.
Saya jadi kangen deh kebersamaan kita kayak gini.
Apalagi waktu sama
Saya ingat banget dulu kita bersahabat banget.
Kamu sama Neneng selalu aja nolongin aku.
Ya waktu aku tenggelam aja dalam keadaan kritis.
Cuman kamu sama nenek yang bisa sadarin aku.
Gimana ya kabarnya Neneng sekarang?
Gak tau, aku udah lama gak kontek-kontekan sama dia.
Ya semoga dia baik-baik aja sih di sana.
Anyway, aku mau berterima kasih banget sama kamu. Makasih ya.
Selama di luar kota kamu sudah bekerja dengan sangat baik.
Saya juga mau bilang makasih karena kamu sudah mempercayakan saya.
Harus dong, Sa. Kita harus saling percaya.
Makanya aku minta kamu gabung di perusahaan aku.
Ya, aku berharap sih semoga ke depannya kinerja kamu semakin baik ya.
Saya juga mau banyak-banyak terima kasih sama kamu.
Karena selama saya di luar kota, saya bisa jadi belajar banyak hal.
Dan pemandangannya juga sangat indah.
Berarti kamu bersedia sa kalau dipindahin ke sana lagi. Kamu mau di sana aja ditugasinnya?
Kayaknya nanti-nanti dulu aja nggak sih?
Saya juga kan baru nyampe Jakarta.
Kangen saya juga belum tuntas sama keluarga saya.
Saya juga cuma bercanda kok, Sa.
Just selama saya di luar kota, kondisi di sini semua baik-baik aja kan?
Baik, keadaan kantor semuanya baik-baik aja.
Saya nggak ada ketinggalan info apa pun kan?
Kayaknya Elsa udah mulai curiga deh kalau ada hal buruk yang terjadi sama mamahnya.
Informasi apa ya, Sa?
Aku rasa sih semuanya.
Ya, mungkin info tentang keluarga.
Pondok Pelita mungkin?
Karena kan sebelum saya pergi keluar kota, mama saya sakit.
Setahu aku sih Tante Sarah.
Baik-baik aja saat ini sih.
Tapi kalau misalkan kamu mau tahu lebih detailnya gimana keadaan mama kamu.
Kenapa nggak kamu coba tanya sama papa kamu?
Keluarga Pelita juga bisa kasih tahu mungkin.
Saya kok ngerasa semua orang nyembunyiin sesuatu ya sama saya.
Kamu juga, Jess.

Sekolahannya mama gede banget ya.
Ini namanya bukan sekolahan, gemoy.
Nanti kalau aku udah gede.
Aku mau sekolah di sini, Sus.
Tapi namanya bukan sekolah lagi.
Tapi namanya kuliah.
Terus gemoy juga bukan pelajar lagi.
Gitu ya. Ntar ya Ancus telepon mama dulu.
Halo, Din. Din di mana? Kita udah di halaman kampus nih.
Udah di sini ternyata.
Mama, kampus Mama gede banget. Nanti kalau aku udah gede, aku mau kuliah di sini. Rena mau kuliah di sini?
Kira-kira mama masih ngajar nggak ya? Kayaknya udah enggak deh. Tapi.
Rena boleh kok. Nanti Rena sekolah di sini ya. Jadi sekarang kita jalan yuk.
Aku tahu sekarang apa arti lamunan Elsa sedari tadi. Dia pasti mikirin mamahnya.
Sebenarnya aku juga kasihan dan gak tega ngelihat dia. Sebagai anak seharusnya.
Juga Elsa berhak tahu, tapi Elsa malah nggak boleh tahu sama.
Sekali. Aku mau kasih tahu tapi aku juga takut jadi kesalahan.
Oh iya Pak, tadi Andin bilang katanya Rena mau ke sini.
Soalnya Andin tuh hari ini lagi nggak bawa mobil. Jadi yang jemput Andin itu.
Riza di kampus. Karena Riza abis jemput Rena sekolah, terus dibawa ke sini.
Alhamdulillah kalau gitu nanti kamu sama Andin pergi ke rumah sakit. Aku ada.
Yang nemenin kan ada Rena di sini. Iya, kamu bisa puas main sama Rena ya.
Aku kangen banget sama dia. Meskipun berapa kali ketemu, tetap aja pulang ke
Sini nih kangen lagi sama Rena.
Sekolah. Iya.
Aduh, aduh.
Salim. Tos dulu, tos dulu.
Yaudah kalau gitu. Jalan sekarang ya, Pak.
Mama mau ke mana?
Mau pergi sebentar sama oma.
Ke mana sih mama sama mama?
Kenapa nggak kumpul di sini aja?
Mama sama Oma ada urusan dulu, sayang.
Aku baik kok.
Gak boleh, gak boleh.
Masa opa ditinggal sendiri.
Sayang, mama sama oma mau ke rumah sakit dulu sebentar, mau ketemu sama dokter.
Buat jaga kesehatan oma.
Habis itu kalau udah selesai pasti langsung pulang.
Ya udah deh, aku di sini sama Opa sama Cus Mirna.
Ya udah, ingat gak boleh nakal ya.
Kamu dong baik ini.
Main sama opa ya.
Kita main catur lagi ya.
Pergi ya, Pak.
Iya, Tante.
Jadi bagaimana, Dok, hasilnya?
Ibu bisa lihat di sini.
Kerusakan organ hati Bu Sarah kian parah.
Hingga fungsi hati terus menurun.
Pengobatan yang diberikan tidak akan cukup untuk menyembuhkan Bu Sarah.
Tapi dok, apakah nggak ada cara lain lagi selain transportasi hati?
Karena saya takut nanti pas ke operasinya mungkin ada efek samping.
Tapi ini pilihan yang sebaiknya segera kita jajaki lebih awal.
Tidak ada cara lain lagi selain itu.
Sia-sia aku berusaha meyakinkan diri.
Bahwa aku akan baik-baik saja.
Kondisi aku malah menurun.
Kerusakan hatiku malah makin menyebar.
Dan satu-satunya cara supaya kondisiku membaik.
Harus dengan transplantasi.
Izinkan hamba meminta.
Hamba mohon panjangkan usia hamba.
Supaya hamba bisa hidup lebih lama.
Aku masih ingin mendampingi anak-anak.
Dan melihat cucuku bertumbuh.
Mama harus semangat, Ma.
Aku udah daftarin mama di rumah sakit ini.
Jadi kita tinggal nunggu kabar baiknya.
Semoga kita secepatnya bisa dapat.
Transportasi hatinya ya.
Sekarang yang harus kita pikirin.
Terhadap kesehatan mama.
Mama harus selalu sehat.
Mama harus baik-baik aja.
Jangan makin drop.
Karena ketika pendonor hatinya sudah ada.
Gak akan lama lagi mama harus.
Semua akan baik baik aja.
Kan ada aku juga.
Papa, aku ada PR.
Tumben banget nih opa.
Biasanya Rena itu kalau kerjaan PR.
Sama mama papa terus.
Ini tumben mau sama opa.
Kan ada opa.
Kerjain PR-nya sama opa.
Soalnya tuh aku belum bisa hitung cepat.
Nanti opa ajarin.
Cara menghitung dengan cepat.
Ini kesempatan aku untuk menyembunyikan hasil tesnya mama yang dikasih Tuti kemarin.
Sampai sekarang surat itu masih di mobil.
Rena sebentar ya, Opa mau ngambil sesuatu di mobil.
Tulis dulu aja. Bentar ya, ya. 4 tambah 2. 1, 2. Sini dong, sini dong. 4, 4 tambah 2. Taruh di mana ya?
Taruh sini aja nih. Agak tinggi, jadi mama.
Tahu. Oke. Nah, mama kan nggak mungkin ke sini juga. Semoga mama nggak lihat. 6 ditambah 1 Gimana? Gimana, Rena? Bisa kan? Bisa sih, tapi
Bisa. Kalau yang banyak-banyak aja, Opa. Yang lebih dari tangan gitu, Opa. Oh, Kan tangannya Rena cuma 10. Rena belum bisa. Belum bisa ya. Iya. Oh, ya udah. Ini yang tadi Opa mau ajarin sama Rena. Tapi sebelumnya gini, Rena seneng nggak matematika?
Senang. Harus happy dulu. Jadi belajar itu mau pelajarannya apa pun.
Sejarah, mau matematika, mau olahraga, happy dulu, mesti happy dulu. Hati.
Mulainya dari 7, 8, 9, 10, 11, Sekarang udah tahu ya, 12. Oke, jadi 12. kita bikin yang besar ya, Pak. Waalaikumsalam. Tante Frozen. Tante Frozen habis pulang kerja ya? Rena kok bisa ada di sini? Mbak Andinnya mana? Mama sama Andin lagi pergi sebentar.
Kamu bersih-bersih, bantuin Rena belajar ya. Asik, belajar sama Tante Frozen. Ya udah, Tante Frozen bersih-bersih dulu ya. Opa, kenapa jawabnya gitu? Mama sama Oma kan ke rumah sakit. Kenapa nggak bilang? Iya, jadi kan tadi kan Tante

Tulisan Molukanya. Iya Ren, itu waktu mama ke sana sama Mbak Bella, itu nama restonya itu Rainbow Resto.
Terus gimana kamu ngeceknya?
Emang semuanya di sana pada tahu apa siapa-siapa aja tamu yang datang?
Ya mungkin di sana ada CCTV mah. Nanti aku bakal cari tahu lewat itu.
Oh gitu, ya udah Ren ya, semoga ada titik terang yo.
Amin, Ma. Amin. Makasih ya, Ma. Assalamualaikum.
Golkar.
Pak Randy kok buru-buru banget?
Iya Vel, nanti kalau Pak Al nanya saya ke mana, bilang aja saya ke cafe yang Pak Al minta ya.
Emang hari ini kita ada jadwal meeting di luar?
Kayaknya enggak deh. Ya, ini memang bukan jadwal meeting. Kamu sampein gitu aja ke Pak Al. Pak Al juga pasti nanti ngerti kok.
Oh, ini rahasia ya, Pak?
Baik Pak, nanti biar saya sampaikan. Kalau gitu saya permisi.
Saya harus benar-benar hati-hati. Takutnya saya juga sedang diintai.
Rahasia. Artinya memang ada sesuatu yang ditutup-tutupi.
Tapi gimana bisa gue buntutin Pak Randy? Kerjaan segini banyak. Tapi yang penting lapor dulu deh sama bos.
Tadi saya dengar.
Bu Rosa maaf, saya benar-benar nggak lihat tadi.
No, no, no, it's okay. Salah saya. Saya buru-buru tadi saya masukkan. Saya bantu.
gak usah gak usah saya aja saya aja gak apa apa
Gak apa-apa, gak apa-apa.
Wah, gawat. Semoga Bu Rosa nggak sempat baca.
Sekali lagi saya minta maaf ya, Rosa. Saya permisi.
Anak buah saya sudah mulai mengikuti Randy, Pak.
Saya chat saya. Tadi saya dengar kat.
Ini maksud Semi apa sih?
Mungkin dia belum selesai mengetik, Pak.
Atau nggak sengaja terkirim?
Jangan kali ini emang saya ini ketahuan lagi.
Dan saya chat saya lagi nih.
Maaf Pak, chat yang tadi kepotong.
Maksud saya tadi mendengar Randy bilang ke Felis.
Dia mau ke cafe disuruh sama Aldebaran.
Bilang ke orang suruhan kamu, suruh awasin Randy terus.
Sepertinya mau keluar dari kantor.
Lo awasin terus si Randy.
Dia lagi keluar kantor.
Mama sama Mbak Andin dari mana?
Mama sama Oma habis dari rumah sakit.
Ke rumah sakit lagi, Ma.
Berturut-turut ya, Ma?
Nanti mama jelasin ya sayang ya.
Aduh, ini kalau nggak disibukin.
Gemoy bisa banyak nanya-nanya lagi nih.
Malah ketahuan lagi sebenarnya Andin sama Tante Sarah.
Rumah sakit buat apaan?
Rena, kita beresin bukunya yuk.
Masukin ke dalam tas ya.
Udah semua ya. Iya.
Elsa pasti akan terus mendesak aku.
Soal kepergian aku dan Andin ke rumah sakit.
Din, ini udah sore.
Lebih baik kamu pulang aja.
Kasian Rena tadi udah nungguin ya.
Kasian juga Askara juga nungguin pasti.
Untungnya Andin paham maksud aku.
Karena aku gak mau Andin terus didesak oleh Elsa.
Soal kepergian kami ke rumah sakit.
Kok udah disuruh pulang aja sih, Mah?
Mbak Andin aja belum jawab loh pertanyaan aku tadi.
Iya, nanti mama kan bisa kasih tahu kamu.
Sama aja kan?
Yaudah sayang.
Salim dulu.
Salim Tante Frozen, salim Oma, salim Opa.
Ya Allah, badan mama sampai kurus gini gara-gara penyakitnya.
Mama cepet sembuh ya.
Eh, belum tos sama opa tadi.
Masuk dulu sayang. Ya, mau pengen ngobrol dulu ya. Ya udah.
Gede loh. Apa? Enteng kok. Ya, kita masuk dulu ya. Om, Ini Om. Ya.
Gimana hasil?
om nah ini om
Semakin menurun.
Aku tahu papa sedih, aku pun juga sedih kok, Pa.
Tapi kita harus kuat di depan mama.
Apalagi mama kan belum tahu.
Kalau papa sudah tahu.
Papa harus menjaga itu semua.
Papa akan selalu berusaha.
Dan gak ada apa-apa yang depan mama.
Gimana transplantasi itu?
Aku sih udah daftarin mamaku.
Sekarang tinggal nunggu aja.
Tuhan juga ngebantu kita.
Supaya dapat donor hati itu.
Papa juga akan coba cari.
Makasih udah bantuin.
Harus terlihat baik-baik aja.
Papa harus senyum.
Papa harus ngejalanin hari-hari seperti biasanya.
Seakan tidak terjadi apa-apa.
Makasih udah banyak bantuin papa.
Kamu memang luar biasa.
Assalamualaikum.